Halo, selamat malam. Di awal tahun ini KPK membuat gebrakan dengan melakukan operasi tangkap tangan terhadap komisioner KPU.
Wahyu Setiawan. Tidak hanya Wahyu yang menjadi pusaran cerita, namun kabarnya ada drama di balik OTT KPK.
Di awal tahun ini yang diduga melibatkan petinggi partai politik.
Problem ini tidak hanya persoalan korupsi, tapi juga wibawa KPU sebagai lembaga yang punya tugas menyelenggarakan sarana sirkulasi elit di negeri ini.
Apakah ini menunjukkan KPK masih punya taji? Apakah KPU tetap punya wibawa setelah kasus OTT ini?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas episode KPU Terseruduk Banteng.
Pertama, saya menyampaikan.
Sampaikan permohonan maaf.
pak wahyu bisa pakai buat rakyat indonesia dulu pak wahyu
KPU Indonesia. Ini murni.
Ketika KPK mengundang kami pun saya akan datang.
Itu merupakan bagian dari tanggung jawab warga negara.
Oke, penangkapan komisioner KPU dan beberapa pihak lain.
Karena perkara suap tidak hanya menimbulkan problem hukum dan integritas.
Namun juga memunculkan drama di balik OTT kali ini.
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama anggota Komisi 3 DPR.
Dan juga politikus PD Perjuangan ada Bang Arteria Dahlan.
Bang Arteria, terima kasih sudah datang.
Kemudian ini kita impor langsung dari Sumatera Barat.
Ada Direktur Pusako Universitas Andalas yang juga aktivis anti korupsi.
Ada Ferry Amsari, Mas Ferry, terima kasih.
Dan yang ini agak spesial penampilannya.
Apakah karena KPU terjaring OTT kemudian dia memilih untuk melepaskan peci?
Ada Bung Ray Rangkuti, analis politik dari Lingkar Madani.
Jadi hari ini kenapa nggak pakai peci, Bung Rey?
Sedih aja kali ya. Sedih.
Bentuk kesedihan saya memaksa dia untuk bilang kalau itu bagian dari kesedihan.
Yang juga hadir bersama kita untuk berdiskusi dan bergabung bersama kami dari gedung KPK.
Ada jurubicara KPK, ada Mas Ali Fikri.
Selamat malam Mas Ali.
Selamat malam, Mas Budi.
Ya, terima kasih sudah datang.
boleh tepuk tangan untuk mas ali
Ali Fikri dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan kita tidak hanya berempat di sini.
Karena sudah ada teman-teman dari UIN Jakarta dan UPN Veteran Jakarta.
Tahun baru setelah sempat diragukan Bang Terry oleh Bang Ferry dan juga Ray Rangkuti dan kawan-kawan.
KPK katanya nggak akan punya taji apa apa untuk bisa melakukan sesuatu dengan undang undang yang baru ini.
Tapi ada shock therapy di awal tahun 2020.
Dengan OTT ini.
Saya mau ke Mas Ali dulu.
Kalau kita bicara mengenai kasus suap yang melibatkan KPU dengan beberapa oknum partai tadi.
Bagaimana sebenarnya KPK mulai mengendus kasus ini?
Apa yang membuat ini terendus dan di mana kejanggalannya?
Baik, Mas Budi.
Jadi awal mula perkara ini.
Tentu KPK memperoleh.
Informasi dari pengaduan masyarakat ya.
Bahwa akan terjadi dugaan.
Adanya penerimaan suap oleh penyelenggara negara.
Kami memandang bahwa.
Laporan itu adalah dalam kapasitasnya.
Sebagai orang perseorangan gitu ya.
Kita tidak melihatnya dari status sosialnya.
Kemudian termasuk juga latar belakang politiknya.
Siapa di apa latar belakang politiknya.
Tetapi memang ada laporan masyarakat bahwa.
Akan terjadi transaksi gitu ya.
Dugaan tindak pidana korupsi penerimaan suap begitu.
Oleh karena itu kemudian.
Tentu ini ditelaah lebih lanjut dan ditindaklanjuti oleh KPK gitu.
Tim ke lapangan dan memantau adanya dugaan transaksi tersebut gitu.
Dan kemudian mengamankan.
Para pelaku yang diduga tadi akan melakukan.
Tindak pidana korupsi suap menyuap gitu.
Nah, akhirnya pada tanggal 8 ya sampai 9 itu.
Tim KPK ada mengamankan total ada 8 orang.
Yang tentu kita sudah disampaikan dalam konferensi pers pada saat hari Kamis malam itu. Gitu.
Setelah kemudian melalui proses gelar perkara.
Ada diskusi panjang di sana.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup begitu.
Forum menyepakati kita menetapkan dua orang.
Tersangka selaku pemberi suap.
Dan dua orang tersangka selaku penerima suap.
Begitu Mas Budi.
Mas Ali, tapi ketika.
Apa kita bicara.
Mengenai kasus ini tidak hanya kasus korupsinya.
Tapi masyarakat juga mendengar ada selentingan.
Banyak media massa memberitakan bahwa ada drama-drama.
Di balik operasi tangkap tangan KPK kali ini.
Saya mau tunjukkan satu artikel untuk Anda.
Dan Anda bisa mengkonfirmasi apakah betul ada drama ini.
Saya bacakan artikel di Detik, Mas Ali.
Ada insiden saat tim OTT KPK sambangi PT IKA.
Koma diminta tes urin.
Banyak sekali kita mendengar.
Ada insiden atau.
Apa namanya, drama di PT IKA.
Apa yang terjadi sih dalam perspektif Anda?
Baik, Mas Budi.
Jadi kan begini.
Tim melakukan operasi tangkap tangan di lapangan adalah operasi tertutup.
Atau penyelidikan tertutup.
Dan ini sudah biasa kami lakukan ya.
Pada saat itu adalah bagian dari operasi yang.
Yang besar dalam pengertian kegiatan-kegiatan yang secara terus berkesinambungan.
Ketika tadi terduga atau terperiksa.
Atau orang tadi yang berdasarkan laporan masyarakat akan melakukan tindak pidana kita amankan.
Tentunya kita akan menyisir lebih jauh.
Pihak-pihak lain gitu ya.
Yang itu nanti akan.
Yang akan sebagai bahan.
Dari tim penyelidik.
Untuk lebih memperkuat gitu ya.
Nah, pada saat itu tim.
Di lapangan memang akan mengamankan beberapa pihak yang terkait dengan perkara ini.
Dan dideteksi memang ada di sekitaran.
PT IKA, ada di sekitaran PT IKA.
Tim kemudian bergerak ke sana begitu.
Namun ketika kemudian ada di sekitaran sana.
Ada terjadi kesalahpahaman.
Kesalahpahaman ini terjadi adalah.
Pada saat itu di sekitar PT IKA.
Memang akan atau sedang dilakukan sterilisasi tempat.
Karena besoknya akan ada acara di sana begitu.
Nah, ketika kemudian.
Apa dari pihak pengamanan di sana itu melakukan sterilisasi.
Nah, ketemulah dengan tim kami yang di lapangan gitu.
Siapa yang ingin dicari?
Mas Ali, siapa yang
Siapa yang ingin dicari di sekitaran kompleks PT IKA?
Oleh penyelidik KPK waktu itu?
Itu tentunya pihak-pihak yang nanti berhubungan.
Tadi yang kemudian akhirnya totalnya ada 8 orang itu kan.
Yang kemudian kita amankan.
Anda tidak mau menyebut nama, Mas?
Ya, bagian dari itu.
Iya, yang kami
Kami amankan itu.
Namanya kalau bisa Anda sebut mungkin Mas Ali?
Mungkin publik ingin tahu siapa yang ada di PT IKA di sekitar situ.
Kami tidak bisa.
Kami tidak bisa menyebutkan siapa-siapanya yang dicari pada saat itu.
Karena ini kan bagian dari penanganan perkara, Mas Budi ya.
Mas Ali, bagaimana Anda menjawab juga komentar publik?
Dan macam macam yang ada di media.
Bahwa petugas Anda dihalang-halangi misalnya.
Seberapa benar atau seberapa salah informasi itu?
Mas Budi, ini yang dimaksud yang di mana ini?
Kita bicara PT IKA dulu, Mas Ali.
Saya kira tidak ada kemudian di situ proses dihalang halangi dan sebagainya.
karena terjadi kesalahpahaman
Terjadi kesalahpahaman.
Mm-mm.
karena terjadi kesalahpahaman
PT IKA akan mensterilisasi.
Saya pikir hal yang wajar ya.
Ketika kemudian tempat harus steril dari siapa pun ya yang ada di situ.
Karena memang mau ada kegiatan.
Karena besoknya akan ada kegiatan. Hal yang
Hal yang biasa saya kira begitu.
Baik, jadi bukan dihalang-halangi karena ingin menyembunyikan seseorang atau sesuatu gitu Mas Ali ya.
Jadi ini faktor teknis prosedural saja biasa ya.
Ya, saya kira bukan itu yang kita tangkap ya.
Karena ini murni kesalahpahaman.
Karena ada seleksi tempat.
Bahwa tim memang bergerak di sana, ya.
Karena memang ini bagian dari operasi besar tadi mencari pihak-pihak.
Dalam rangka operasi tangkap tangan atau penyelidikan tertutup ini.
Baik, Mas Ali ditahan dulu, saya mau ke Dr. Ferry Amsari nih.
Mungkin Mas Ali tadi sudah memberikan hint.
Kita sudah tahu pemberitaannya seperti apa.
Mungkin Anda punya terjemahan lain dan informasi lain.
Ya, kalau dari bahasa Mas Ali sendiri misalnya.
Bahwa ini sedang ada acara di.
PT IKA itu kan perguruan tinggi ya.
Bukan aparat penegak hukum.
Teman-teman KPK yang masuk ke dalam PT IKA.
Sedang menjalankan tugas pro justisia.
Kalau tugas pro justisia itu dihalang-halangi oleh orang-orang tertentu.
Termasuk orang-orang yang ada di dalam perguruan tinggi.
Itu bisa dianggap sedang melakukan tindakan menghalang-halangi proses hukum.
Meskipun kata KPK.
Nggak dihalang lagi loh, Bung Ferry.
Iya, ini orang mau masuk. Kan.
Kita mendengar, kita bicara Mas Budi soal informasi di luar.
Efek dramatis yang disampaikan oleh Mas Budi tadi.
Oleh Pak Jubir dikatakan tidak ada penghalang-halangan.
Cuma ada sesuatu yang wajar.
Ada proses orang mau buat acara, mau disterilkan.
Tidak boleh ada steril.
Yang paling diutamakan adalah proses penegakan hukumnya.
Harusnya dipersilahkan masuk.
Proses penegakan hukum yang harus didahulukan.
Anda mencium bau amis berarti di sini?
Saya mencium KPK mungkin sedang takut saja.
Ya, sehingga kemudian.
Lebih mengutamakan acara seremonial dibandingkan proses penegakan hukum.
Dan itu bagi saya tidak wajar.
Karena ingat di pasal 21 tidak dihapus oleh undang-undang yang baru.
Kalau ada kemudian proses hukum yang dihalang-halangi.
Apa pun bentuknya itu bisa kena pidana.
Bung Rey ada pendapat soal ini?
Ini sebelum kita bicara yang lain, kita lokalisir.
Ya, sebetulnya banyak keganjilan dari informasi yang disampaikan oleh Bung Ali tadi ya.
Kok orang ditanya.
Kan mestinya kan penyidik KPK ini datang dengan identitas yang lengkap.
Dengan maksud dan tujuan yang susah sangat jelas kan.
Kok masih ditanya juga?
Nah, yang kedua.
Kalau identitasnya jelas.
Dengan maksud dan tujuan juga jelas.
Kok harus dites urin segala?
Kan kira-kira gitu.
Kalau cuma kesalahpahaman.
Kenapa harus sampai dites urin?
Apakah penyidik KPK sampai ngotot?
Sampai misalnya berbantah bantahan di PT IKA itu.
Yang membuat katakanlah misalnya.
Pengamanan internal PT IKA itu makin tambah curiga.
Terhadap apa istilahnya itu ya.
Penyidik-penyidik KPK ini gitu.
Apalagi kemudian saya dengar juga.
Maksud dan tujuannya disampaikan kepada kita itu.
Mau sholat katanya di PT IKA.
Loh, kok orang mau sholat harus dites urin juga?
Nggak tahu kan informasi kan beredar juga ya.
Ada yang menyebut sebetulnya.
Nggak dalam konteks lagi mengamati.
Hanya lagi singgah sebentar mau sholat dan seterusnya.
Jadi aneh juga menurut saya.
Informasi-informasi yang disampaikan oleh penyidik ini.
Nah, pertanyaan lainnya tentu saja.
Itu penyidik ngapain sih ke PT IKA?
Kalau nggak ada sesuatu yang dikejar.
Kan kira-kira gitu ya.
Bung Ray ditahan dulu.
Kita kasih kesempatan Bung Ali.
Tapi kita harus break dulu, Mas Ali.
Sebentar kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetap di Kupas Tuntas.
Anda masih di Kupas Tuntas.
Dan tadi sudah ada jawaban dari apa namanya KPK.
Bahwa ini tidak ada yang menghalang-halangi.
Bung Ferry Amsari dan Ray Rangkuti.
Yang hari ini tidak memakai kopiah gitu ya.
Gimana Anda menjawab keraguan keraguan dari masyarakat sipil tadi?
Baik, Mas Budi.
Jadi begini, yang perlu kami perjelas ya.
Atau biasa kita melakukan operasi ott ini adalah.
Ini harus kita garis bawahi dulu.
Apalagi dengan cara operasi penyelidikan secara
Kita tahu pendidikan ada dua ya.
Penyelidikan terbuka dan penyelidikan tertutup.
Yang ada yang kemarin itu adalah penyelidikan tertutup.
Penyelidikan tertutup tentunya tim penyelidik punya strategi-strategi tertentu, gitu ya.
Salah satu contoh misalnya begini, Mas.
Tentunya kan kita punya strategi kan tidak terbuka identitas kita misalnya.
Siapa kita dan sebagainya.
Karena ini adalah penyelidikan tertutup begitu ya.
Kemudian yang kedua.
Ini yang perlu digarisbawahi juga.
Saya mengomentari apa yang disampaikan oleh Pak Ferry tadi gitu.
Bahwa di sana ada penghalang-halangan.
Harus aparat penegak hukum tidak bisa dihalang-halangi.
Pasal 21 Undang-Undang Tipikor sudah sangat jelas.
Yang disebut menghalangi di sana adalah dua proses.
Yang pertama adalah proses penyidikan.
Dan yang kedua adalah proses penuntutan.
Kita coba baca kembali di undang-undang itu gitu.
Yang saat itu terjadi adalah proses penyelidikan.
Kita belum pro justisia.
Kita belum punya upaya paksa begitu.
Nah, ini yang kita harus.
Harus tahu dulu sehingga KPK taat aturan.
KPK taat hukum acara.
Sehingga kita tidak bisa serta merta begitu gitu.
Bahwa kita kemudian merasa dihalang-halangi.
Saya pikir ya karena kesalahpahaman.
Tadi sekali lagi ini operasi tertutup ya.
Punya strategi strategi tertentu.
Sampai kemudian ada di tes urin dan sebagainya ya.
Karena kita sekali lagi itu operasi tertutup itu tidak berbeda jauh.
Atau berbeda jauh dengan operasi atau penyelidikan secara terbuka yang kita jelas.
Identitas kita siapa begitu.
Sebelum ke Bang Terry, Bung Rey ada yang mau ditambahkan?
Gini kan, kalau dalam kisah yang kita baca di mana mana itu.
Itu hampir 7 jam ya.
Antara proses itu muncul sampai penjemputan.
Kan kira-kira penjemputan dari salah satu apa namanya korbit ya seingat saya.
Di KPK dan seterusnya itu.
Lah ini kalau orang dalam konteks sedang melakukan.
Proses apa namanya penyelidikan.
Yang sedang tertutup, sudah dihimbau untuk keluar, tidak mau keluar.
Itu mau dikatakan apa kepada penyidiknya?
Padahal mereka identitasnya bukan penyidik KPK yang secara terbuka.
Itu pertama gitu.
Ketika ia ditahan, katakan apa benar 7 jam atau tidak, saya nggak tahu.
Nanti mungkin dikonfirmasi oleh Bung Ali.
Yang mungkin yang muncul di publik kan 7 jam sekian gitu ya.
Harus mendatangkan apa namanya korbit atau apa.
Dari internal KPK untuk menjemputnya gitu.
Apakah memang orang ini sama sekali tidak diberi identitas bahwa mereka adalah orang dari KPK?
Jadi janggal sekali menurut.
Ya tentu saya janggal.
Sebetulnya kan kalau penyidikan kemudian ada orang curiga ini ada mau apa.
Ditanya, Anda mau apa, Mas?
Kami sedang mau sholat saja gitu.
Misalnya begitu ya.
Tapi kok sampai ditahan sampai 7 jam, buat apa?
Mestinya 1 jam aja ditahan, 2 jam aja ditahan.
Penyidik KPK udah keluarkan identitas.
Kan kami dari KPK ya.
Kira-kira begitu loh.
Saya mau ke Bang Terry.
Anda mencium kejanggalan yang sama nggak seperti Bung Ferry dan Bung Rey tadi, Bang Terry?
Dalam proses PT IKA misalnya.
Kebetulan kan kalau saya kan perspektifnya hukum.
Kami di Komisi 3 juga urusannya urusan hukum.
Pertama-tama saya ucapkan selamat bertugas ini ke Pak Ali.
Juru bicara KPK yang baru.
Kelihatannya jauh lebih sejuk.
Lebih tenang, tidak juga terpancing ya untuk membicarakan perkara inilah.
Memang figur jurubicara ya seperti itu. Kita apresiasi lah.
Yang sebelumnya kurang setuju.
Kemudian yang kedua, memang kami juga kaget.
Tadi dikatakan apa titlenya KPU terseruduk banteng.
Malah mungkin banteng ini yang
Terseret-seret sama urusannya KPU gitu.
Kalau kami sih.
Kalau terseruduk banteng kesannya kami yang aktif.
Jadi nanti kita juga akan jelaskan bagaimana duduk perkara yang sebenarnya.
Kami dalam posisi taat hukum.
Menghormati segala setiap proses hukum yang sedang dan akan terjadi selanjutnya di KPK.
Terhadap perkara komisioner KPU.
Sekalipun memang ada staf kami.
yang ada staff kami
Kita katakan itu memang urusan oknum daripada PDI Perjuangan.
Kami sangat kaget tatkala dikait-kaitkan dengan partai kami.
Dikait-kaitkan dengan sekjen kami.
Sekalipun yang bersangkutan mungkin bekerja dengan Pak Sekjen itu.
Berikutnya kami juga ingin sampaikan.
PDI Perjuangan punya banyak perspektif.
Tapi kami juga tetap menghormati proses hukum.
Kalau ditanya OTT.
Kalau diksi OTT itu kan diksi hukum.
Seketika, beberapa saat diketemukan alat bukti dan sebagainya.
Peristiwa pemberian uangnya tanggal 24 atau 26?
Jauh ya dari seketika.
Kok ada peristiwa suap?

Yang sudah jelas bahwa PDI Perjuangan ini digagalkan.
Jadi logika nalar akal sehat publik pun juga harusnya kan juga akan tercederai.
Tapi kembali lagi kita mengajak semua pihak untuk fokus untuk melakukan pencermatan ini.
Begitu juga dikait-kaitkan tadi dengan masalah PT IKA.
Saya tegaskan dan kami juga sudah konfirmasi langsung dengan Mas Hasto.
Yang bersangkutan tetap istiqomah.
Yang bersangkutan juga mengatakan saya akan tanggung jawab, berani.
Kalau sekalipun dikatakan harus datang ke KPK untuk mendengarkan atau membuat klarifikasi di mata hukum.
Tapi memang yang agak keberatan ya.
Framing yang begitu apa ya?
Langsung menyerang kehormatan sekjen.
ini framing menurut anda bang
ini framing menurut anda bang
ini framing menurut anda bang
ini framing menurut anda bang
Saya mengajak semua pihak.
Untuk lebih peka lagi.
Lebih peduli lagi untuk mencermati fakta hukum ini.
Apa iya ini persetujuan seorang sekjen?
Ini jelas Pak, untuk melakukan perbuatan-perbuatan hukum yang seperti ini.
Ini harus diplenokan.
Seandainya pun misalnya.
Ada uang ke sekjen atau ke siapa.
Nggak cukup di situ, harus pleno partai, Pak.
Jadi kayaknya ada ruang yang nggak nyambung di sini yang coba dipaksakan.
Begitu juga di KPU.
Kalaupun mau main sama Wahyu, nggak cukup Wahyu seorang.
Dia pun juga harus pleno, tapi nggak apa-apa lah.
Kita mohon sekali dan kami membuka ruang yang sehebat-hebatnya.
Pak Sekjen juga mengatakan PD.

PDI Perjuangan akan bersikap kooperatif.
Untuk membantu teman-teman di KPK ini untuk menyelesaikan perkara.
Kalau dikatakan ada drama.
Kami ini kena korban politik yang luar biasa ini.
Kita mau apa waktu itu mau rakernas.
Dan betapa teman-teman harus paham juga.
Semangat spirit kami untuk menjadi partai politik yang modern.
Ya, mengedepankan giat-giat anti korupsi.
Seketika itu juga dihantam dengan isu-isu yang seperti ini.
Jadi PDI Perjuangan kooperatif sekali ya, Bang Terry ya.
Kata teman Anda Masinton Pasaribu ketika tim KPK ini harus dikonfirmasi juga.
Ketika tim KPK ingin menggeledah kantor DPP PDI Perjuangan.
Kemudian ada quote unquote yang publik ketahui, Bang Terry.
Ada semacam penolakan atau penghalang halangan. Kita.
Kita tampilkan dulu komentar dari rekannya Bung Terry.
Masinton Pasaribu boleh ditampilkan.
Ya, oke, Bang Masinton mengatakan gini nih ya.
Penyelidik KPK yang datangi DPP PDIP bermotif politik.
Nah, seberapa setuju tuh Anda, Bung Terry?
Ketika kita bicara mengenai KPK yang ingin menggeledah kantor DPP PDI Perjuangan.
Betulkah KPK bermotif?
Tadi saya kan katakan kita mendukung setiap dan segala upaya penegakan hukum yang dilangsungkan.
Dan akan dilangsungkan oleh KPK.
Nah, terkait dengan upaya penyidik KPK.
Atau penyelidik KPK yang datang ke kantor DPP.
Saya kasih analogi begini, ya.
Kita mau naik pesawat saja.
Itu dicek lagi yang namanya boarding pass sesuai KTP atau tidak.
Jelas ini orangnya siapa dan akan kita berbayar.
Tiba-tiba, ya contoh kedua pada saat zaman Belanda saja.
Ya, ada penggeledahan penyitaan.
Ya, pemuka wilayahnya dihadapkan di situ.
Dikasih tahu ini ada dari kepolisian.
Kepolisian ingin menggeledah, ingin datang ke tempat.
Nah, sekarang ada upaya pro justisia.
Kita nggak tahu orang itu siapa.
Kita juga mencoba untuk berupaya kooperatif.
Surat tugasmu mana?
Karena tidak bisa dihadirkan.
Ya sekarang kalau Mas jadi saya.
Wajar tidak kita katakan kita akan tunggu ya.
Kita akan bukakan ruang untuk teman-teman datang.
Silahkan geledah, sita, sadap sekalipun.
Asal ya surat tugasmu kamu perlihatkan ke kami, itu saja.
Dan itu tidak ada secara prosedur administrasi itu tidak di.
Nah, bayangkan kan harusnya.
Penyelidik atau penyidik itu kan nggak usah diajarkan.
Demi hukum dia harus tahu.
Dan dia juga harus tahu.
Tatkala datang akan ditolak itu.
Reaksinya akan macam-macam.
Termasuk juga adanya tafsir.
PDI Perjuangan tidak kooperatif jadinya.
Termasuk juga PDI Perjuangan tidak mau digeledah.
Nah, yang seperti ini kan harusnya tidak boleh terjadi.
Makanya saya katakan kita beri ruang untuk pimpinan KPK yang baru ini.
Untuk tetap melakukan giat-giat yang taat hukum. Kita konfirmasi ke
Bang, tadi kita konfirmasi ke Bung Ali ya.
Anda lihat seperti apa? Betulkah PD Perjuangan atau KPK?
Sendiri tidak melengkapi syarat syarat prosedur tadi yang dibilang oleh Bang Terry.
Baik, Mas Budi.
Terkait yang peristiwa saat itu ya di DPP PDIP.
Jadi perlu kami sampaikan.
Bahwa sekali lagi saat itu adalah proses penyelidikan.
Jadi bukan proses penyidikan.
Belum pro justisia.
Saat itu kita belum menetapkan tersangka.
Saat itu kita belum melakukan penyidikan.
Sehingga kami pastikan prosesnya bukan penggeledahan.
Bukan penggeledahan, karena penggeledahan menurut undang-undang sudah sangat jelas.
Itu adalah proses pro justisia dan itu adalah proses penyidikan.
Kita tahu kita melakukan penyidikan adalah setelah kami umumkan di Kamis malamnya.
Ini kan kejadian Kamis siangnya.
Gitu ya, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, kami bisa memastikan bahwa.
Tim yang turun ke lapangan itu dipastikan dengan dibekali surat tugas.
Itu kami dapat pastikan itu.
Selalu KPK turun ke lapangan dibekali surat tugas.
Ini berdasarkan pengalaman kami juga.
Saya juga pernah menjadi penyelidik dan penyidik. Ya.
Dan tentu selalu itu ada surat tugasnya.
Saat itu kita sudah tunjukkan ya, ke penjaga gedung.
Yang akan kita lakukan kan pengamanan tempat.
Satu tempat, dalam satu ruangan di gedung.
Otomatis kita kan harus ya taat aturan, taat hukum.
Ketika kemudian mau masuk ke tempat orang dalam proses penyelidikan ya.
Dalam proses penyelidikan itu kemudian ya harus apa namanya?
Izin dari orang yang kita datangi gitu.
Mas Ali dari analisa.
Secara teknis.
Kami tunjukkan surat tugas.
Ternyata petugas harus berkoordinasi dengan atasannya dan lain-lain lah begitu ya.
Dan itu memakan waktu yang cukup lama gitu.
Sedangkan dalam waktu yang bersamaan.
Ada tiga tempat yang kemudian harus kami datangi untuk menstatus quo-kan.
Memasang KPK lanyard.
Sing DPP PDIP.
Kemudian ada di ruang kerja Pak WS di KPU dan di rumah dinas.
Dalam waktu itu juga kami harus menentukan waktu 1 kali 24 jam.
Ini waktu yang penting juga untuk kemudian bisa menghitung waktu.
Kira-kira cukup tidak untuk menghitung.
Sehingga ketika teknis di situ terlalu lama.
Akhirnya teman-teman penyelidik bergeser ke KPU, kemudian ke rumah dinas Pak WSS.
Dan di sana kemudian dilakukan KPK.
Kemudian tim bergerak kembali ke gedung KPK untuk melakukan gelar perkara.
Jadi sekali lagi.
Kami pastikan tim ke lapangan membawa surat tugas.
Jadi apa yang diinginkan oleh KPK di PDI Perjuangan?
Di kantor DPP PDI Perjuangan waktu itu tidak tercapai.
Dokumen dokumen atau sesuatu yang ingin dicari.
Sesuatu yang ingin ditemukan.
Akhirnya tidak tercapai karena tidak dapat mengakses informasi di sana.
Saat itu baik.
Saat itu kami tidak dalam posisi akan melakukan penggeledahan.
Ini yang harus clear dulu gitu.
Karena proses penggeledahan harus penyidikan.
Sedangkan saat itu baru penyelidikan.
Ini harus clear dulu sehingga kami bukan mencari dokumen, mencari barang bukti, konteksnya begitu.
Baik di PDIP maupun di KPU di ruangan Pak WS.
Itu rumah dinas. Kita dalam konteks bukan mencari gitu ya. Mencari.
Tapi mengstatus quo kan tempat yang diduga sebagai jejak.
Salah satu jejak atau jejak jejak dari rangkaian perbuatan.
Dari orang yang kemudian tangkap, yang terperiksa tadi yang kita amankan.
Mas Ali, menurut Anda wajar
memang saat itu tidak jadi akhirnya
Status quo kan salah satu ruangan di gedung DPP PDIP.
Karena masalah teknis tadi lama.
Kemudian kita bergerak ke KPU, kemudian ke rumah dinas.
Dan kita harus kembali lagi ke kantor KPK untuk gelar perkara, untuk menentukan.
Menentukan sikap gitu berdasarkan bukti permulaan cukup.
Siapa sih yang kemudian bisa kita jadikan tersangka begitu.
Mas Ali wajar nggak menurut
Dalam waktu-waktu itu dan tempat-tempat yang itu sama-sama pentingnya kita.
Waktunya juga penting, kita dikejar 1 kali.

Tempat-tempat yang lain juga sama pentingnya gitu.
Kita berbicara dengan kualitas nanti ke proses penggalian dari alat alat bukti yang akan kita cari setelah proses penyidikan.
Baik, saya minta komentar Bung Ferry dulu deh sebelum Bang Terry lanjutkan deh.
Bang Terry sudah gatal dia bilang.
Ingin mengatakan paling tidak penyelidikan itu pro justisia juga.
Pro justisia itu kan tindakan aparat penegak hukum berdasarkan kepentingan hukum.
Itu tindakan pro justisia, termasuk penyelidikan.
Jadi aneh kalau kemudian ada penyelidik, penyidik datang ke tempat orang untuk melakukan eksekusi ya.
Dalam tanda kutip ya.
Itu tidak membawa identitas, tidak masuk akal, pasti membawa identitas.
Nah, problematikanya sekarang saya melihat ya, satu bisa saja KPK minder ya karena tidak punya perlengkapan yang cukup.
Sehingga ya kalau didatangi orang.
Ada orang yang marah-marah ya sudah mundur saja.
Kedua, memang tidak terencana dengan baik proses eksekusi ini.
Sehingga begitu terhalang-halangi pindah lagi ke tempat yang lain.
Jadi banyak problematikanya. Tetapi memang ada beberapa hal yang menurut saya ganjil dari penjelasan Mas Ali ya.
Mungkin beliau karena dikatakan Bang Arteri tadi bahwa beliau lebih berupaya menengahi suasana ya.
Kalau saya menangkapnya begini.
Bung Ferry ditahan dulu ganjilnya, kita akan lanjutkan di segmen berikutnya supaya lebih enak.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetapi kan di KUHP dan segala macamnya itu bisa juga dikenakan kan.
Nah, timbul pertanyaan besar kita.
Kok orang yang sudah dilengkapi identitas sebagai petugas negara.
Tiba-tiba dihalangi dalam sebuah perguruan tinggi.
Nah, ini yang perlu dijawab oleh KPK.
Jangan-jangan karena orang itu terlalu besar di dalam itu.
Tidak terjangkau oleh kekuatan KPK.
Karena begitu mendominasinya orang yang menghalang-halangi.
Kalau di PD Perjuangan sendiri kata Bang Terry tadi nggak.
Tidak ada surat, tidak ada prosedur misalnya.
Itu kan tuduhan yang serius ya bagi KPK.
Karena Mas Ali mengatakan bahwa lengkap kok identitasnya.
Jadi yang mana yang benar?
Bang Terry atau Mas Ali?
Sementara Bang Terry memuji Mas Ali.
Saya sepakatlah Mas Ali ini jubir yang bagus.
Lebih bagus dari yang dulu.
Bahkan tidak hanya jadi jubir KPK.
Juga sekaligus jubir PT IKA.
Oke. Oh iya, sedikit sedikit.
Jadi sejujurnya saya agak bolak-balik melihat KPK yang sekarang ini.
Pertama disebutkan tadi ketika ke PT IKA.
Sama sekali nggak dibekali oleh identitas dan surat tugas.
Sehingga saking nggak ada bekal itu.
Petugas di dalam PT IKA melakukan tes urin.
Karena mungkin dianggap orang ini.
Yang datang ini ada kurang sehatnya.
Kan kira-kira gitu ya, sehingga dites urin.
Sorry, ke PDI Perjuangan.
Dilengkapi dengan surat tugas.
Yang membedakan ini dan itu apa?
Kan prosesnya sama, yaitu penyelidikan.
Kalau ke PDI Perjuangan ada surat surat lengkap.
Ke PT IKA tidak ada.
Karena dikatakan tadi ini terbuka dan tertutup.
Nah, yang kedua adalah.
Itu rencana penyelidikan sampai sekarang ya.
Penyegelan ya istilahnya, bukan penggeledahan.
istilahnya dan bukan pengledahan
Terhadap PDI Perjuangan.
Itu sampai malam ini kita nggak tahu nasibnya seperti apa.
Jadi kalau PDI Perjuangan menganggap.
Ada upaya dari pihak KPK.
Seperti memframing ya.
Bahwa PDI Perjuangan terlibat dalam kasus ini.
Dengan tindakan itu ya tentu saja.
Pernyataan PDI Perjuangan juga bisa dibenarkan.
Karena penyidik KPK telah datang ke PDI Perjuangan.
Kan kira kira begitu loh ya.
Tiba-tiba cuma sampai di gerbang.
Dan sampai sekarang ada lagi tindak lanjutnya.
Respon PDI Perjuangan sendiri wajar nggak, Bung Rey?
Kalau tidak ada tindak lanjut sampai sekarang.
Sangat wajar.
Ngapain penyidik itu dikirim ke PDI Perjuangan?
Kalau memang tidak.
Kalau PDI Perjuangan itu bukan objek.
Kan kira-kira gitu.
Apa maksud dan tujuannya?
Apa nggak bagian dari cara kerja KPK?
Untuk melakukan framing kepada PDI Perjuangan gitu.
Nah, yang ketiga nih.
Oleh karena itu menyelesaikan persoalan ini.
Karena PDI Perjuangan menganggap nggak ada surat lengkap.
Kedua, karena sampai sekarang nggak ada.
Buktinya nih sampai sekarang malam ini kira kira gitu ya.
Belum ada yang disebut dengan upaya penyegelan itu gitu.
Jadi PDI menganggap ini upaya framing dari KPK.
Ini selesaikan di dewan pengawas nih.
PDI Perjuangan membuat laporan ya.
Terhadap dewan pengawas atas upaya framing.
Yang dilakukan oleh kpk.
Kan kira kira gitu ya.
Termasuk di dalamnya adalah.
Datangnya penyidik KPK yang tidak dibekali surat surat lengkap.
Tapi apa yang membuat PD Perjuangan tetap kekeh?
Bahwa petugas KPK nggak boleh masuk ke kantor Anda.
Ya, saya tidak mau adu benar adu salah ya.
Tapi kalau menurut hukumnya negara.
Penyelidikan itu merupakan bagian dari proses pro justisia.
Ya, penyelidikan itu suatu proses.
Untuk menentukan ada tidaknya suatu tindak pidana.
Penyidikan nanti kita bicara orangnya.
Nah, itu yang pertama.
Apalagi baru bicara penyelidikan tadi ya ditegaskan.
Nanti menjelaskannya harus lebih jelas lagi.
Bicaranya lagi datang dalam rangka apa?
Nggak ada kasus ya.
Tidak ada upaya merampas kemerdekaan.
karena itu bagian yang merampas kemerdekaan
Masuk ke ruang-ruang publik, ruang-ruang privat.
Yang bukan kekuasaannya mereka ya. Ya.
Hanya untuk menstatusquokan.
Tidak ada redaksi undang-undang mana pun.
Memberikan kewenangan kepada siapa pun menstatus quo-kan.
Yang ada adalah sita, geledah, sadap.
Ini saya ingin clearance saja begitu.
Kemudian yang kedua.
Bicara surat tugas.
Saya juga tidak mau berdebat panjang-panjang lah.
Nanti kan para pihak ini kan juga akan.
Melakukan kontestasi hukum dalam ruang persidangan.
Dalam pembuaran dan pembuatan BAP.
Tapi yang kita katakan kita clear.
Kita juga punya legal basis.
Sehingga pada saat itu tidak memungkinkan.
Bagi penyidik KPK untuk bisa masuk. Nah,
Ini juga harus menjadikan pencermatan.
Bagi teman-teman KPK nanti.
Apa pada saat melakukan.
Upaya penegakan hukum ke depan.
Agar lebih baik lagi.
Kalaupun kita mau seret-seret ya.
Kita ikuti betul detail sequence-nya.
Peristiwa hadirnya itu kan setelah hadirnya dari PT IKA, Pak.
Mau tidak mau, suka tidak suka.
Sorry to say, kita punya undang-undang yang baru lah.
Kita tidak bicara status quo.
Tapi Anda mau datang untuk
Sita, geledah, sadap.
Kita bicara fair aja gitu.
Gak mungkin orang datang hanya untuk status quo.
Begitu sita geledah sadap.
Anda harus dapat yang namanya.
Persetujuan dewan pengawas.
Oke, prosedur itu yang kemudian Anda.
Peristiwa ini kan tanggal.
Tanggal 9 lah untuk PDI Perjuangan.
Anda bisa tahu kapan approval dari dewan pengawasnya.
Dewan pengawasnya itu baru ada tanggal
Tapi itulah, kita tidak mau main ke sana.
PDI Perjuangan ini.
Makanya kalau saya merasa ini kan nggak.
Nggak boleh dibiarkan. Oke.
Nggak boleh dipahami.
Karena kan Bung Arteria yang mengusulkan.
Revisi undang undang KPK.
Sehingga dibentuk dewan pengawas.
Karena menurut Bung Arteria selama ini.
Ada mekanisme entah itu penyelidikan.
Penyidikan, penyitaan macam macam itu.
Yang kurang tepat, yang melanggar prinsip prinsip.
Nah, sekarang menurut pandangan PDI Perjuangan.
Situasi yang sama dilakukan lagi oleh.
KPK yang baru dengan undang undang yang baru.
Ini nggak boleh dibiarkan.
Karena itu saya mendorong PDI Perjuangan.
Untuk segera melaporkan para orang orang.
Yang dianggap melakukan pelanggaran terhadap.
Undang-undang ini kepada dewan pengawas.
Supaya dewan pengawas itu ada juga fungsinya.
Dengan mekanisme itu ada ini bukti pelanggaran.
Oke, Mas Ali, Anda silahkan jawab dulu tadi.
Mengenai proses di PD Perjuangan.
Baik. Baik Mas Budi, jadi pertama begini.
Yang perlu kami sampaikan ya.
Terkait dengan operasi tertutup tadi.
Penyelidikan tertutup dan penyelidikan terbuka ya.
Kebetulan dari basicnya adalah jaksa.
Dan juga penyelidik dan penyidik ya.
Artinya sudah terbiasa ada kegiatan-kegiatan.
Semacam itu. Kita tahu. Saya mau cerita.
Dulu nih terkait kegiatan operasi tertutup ya.
Tentunya kan kita dibekali strategi-strategi.
Tertentu ketika kita melakukan operasi tertutup.
Begitu ya. Artinya ketika kita akan mengamankan.
Orang atau kita akan mengamankan adanya.
Dugaan tindak pidana korupsi suap menyuap.
Begitu otomatis kan kita juga dengan strategi.
Tentu kita tidak terbuka siapa kita begitu ya.
Identitas kita dan sebagainya.
Peristiwa di PT IKA itu berbeda dengan ketika kita.
Datang ke PDIP misalnya di tadi itu untuk mengamankan.
Status quo itu proses apa peristiwa yang berbeda gitu.
Sekali lagi rangkaian di PT IKA adalah rangkaian besar.
Ketika akan mengamankan orang yang itu bagian dari.
Sebelumnya sudah diamankan sehingga kita mengembangkan.
Lebih lanjut begitu, kita akan mengamankan siapa-siapa.
Yang diduga.
Bagian dari proses operasi tangkap tangan itu.
Ketika kita mau datang mengamankan status quo itu.
Sudah jelas orang-orang yang kita amankan sudah jelas.
Kemudian tinggal bagaimana nanti kita mengumpulkan alat bukti berikutnya gitu.
Dalam konteksnya berbeda ketika kita mengamankan tadi.
Ketika kita datang ke suatu tempat, itu dalam operasi tertutup sudah terbiasa itu.
Kita tidak mengeluarkan identitas kita dan sebagainya.
Karena itu bagian dari operasi tertutup.
Saya interupsi Mas.
Artinya strategi Begini ya. Saya interupsi sebentar.
Karena beliau kan mengaku sebagai
Satunya memang.
Beliau ini kan jaksa. Ya. Tetapi
Saya interupsi. Perlu Bahwa ada. Saya interupsi, Mas.
Penyadapan adalah salah satunya.
Surveillance, penyamaran, dan seterusnya. Itu.
Itu yang kemudian perlu digarisbawahi.
Jadi Mas Ali, karena beliau ini kan jaksa ya.
Sudah biasa dengan proses-proses ini.
Seingat saya semua.
Penegak hukum di dunia.
Merasa ada konsep yang diakui universal.
Salah satu yang konsep universal itu adalah Miranda Rules.
Setiap orang yang mau ditangkap.
Mau di OTT, mau di apa pun.
Perlu dikasih tahu ini yang nangkap siapa.
Apa hak-haknya dan segala macam.
Masa KPK datang tidak ada identitas, rahasia mau ngambil orang.
Bagi saya itu tidak masuk akal.
Mas Ali pasti tahu. Ke tempat.
Sepanjang pengetahuan saya, Mas Ali ini pintar.
Sekarang saja yang kelihatan bingung. Oke.
Mas Ali, monggo dijawab sekalian diselesaikan.
Apa namanya diskusi kita di segmen.
Masuk akal, Bung Ali, aduh.
Silakan Mas Ali.
Jadi begini ya Mas Budi. J.
Ketika kemudian baru.
Ini yang dimaksudkan Pak Ferry tadi.
Itu tentunya ketika kita nangkap orang cetak.
Baru kita tunjukkan identitas ini siapa kita.
Tetapi melalui prosesnya.
Prosesnya yang panjang itu.
Tentu kita punya strategi-strategi.
Kalau kita kemudian sudah terbuka dari awal.
Siapa kita, siapa kita ini operasi namanya. Mas Ali.
Yang kita tanyakan proses proses. Gitu. Seperti halnya kita misalnya
KPK penyelidikan tapi terbuka.
Dan itu identitas kita harus lengkap.
Karena memang itu tidak ada.
Tidak ada kaitannya kemudian siapa.
Yang disampaikan Bung Ali ini kita semua.
Siapa kita ketika penyelidikan terbuka harus Yang aneh.
Karena kita memang di sana penyelidikan terbuka.
Kalau penyidikan tertutup strategi strateginya ada.
Yang aneh bagi kita.
Mas Ali yang terakhir.
Yang terpenting itu pun demikian ketika apa?
Peristiwa di PT IKA yang terjadi semacam itu.
Saya kira Pak Ferry tahulah bagaimana kemudian.
Penyelidikan tertutup itu punya strategi seperti apa.
Yang bingung Mas Ali yang terakhir.
Itu yang terpenting Mas Budi, yang perlu kami garis bawahi.
Ini bagian dari strategi-strategi yang dilakukan oleh tim di.
Bagian dari strategi.
Silakan, silakan.
Mas Ali itu kapan rencana penyegelan ini dilanjutkan?
Mas Ali bisa mendengar kami, Mas Ali?
Oh, kami mengalami kendala komunikasi dengan Ali Fikri.
Terima kasih Mas Ali atas perbincangannya.
Terakhir sebelum kita tutup segmen ini.
Ya, saya setuju dengan poin Mas Ali soal tahapan yang beliau jelaskan.
Bahwa ada kerahasiaan dalam tahapan penyelidikan di awal.
Tetapi yang kita permasalahkan adalah proses.
Mau diambilnya seseorang oleh aparat penegak hukum di PT IKA.
Karena dia harus sepakat ada azas universalnya di sana.
Harus diketahui identitasnya.
Nah, menurut saya Mas Ali hanya menjawab di bagian awal.
Tapi tidak pernah berani menjelaskan di bagian PT IKA dan di bagian di PDIP itu.
Oke, terima kasih apa namanya bapak-bapak. Kita akan berganti ke topik lain ya.
Atau segmen lainnya bahwa Wahyu Setiawan tersandung.
Kasus suap pergantian antar waktu.
Bagaimana sebenarnya potensi korupsi dan hengki pengki ini?
Kalau kita bicara mengenai PAW ini kan jadi pintu masuk.
PAW katanya menjadi ladang atau pintu masuk baru dalam korupsi.
Harusnya ada suara musik di sini.
Tapi kita akan break dulu, kami akan segera kembali usai jeda.